Penelitian Indodata dilakukan sejak Januari hingga Maret 2019.
Dengan jumlah responden 1.200 orang, margin error sekitar 2,83%, tingkat kepercayaan 95%.
Dalam penelitiannya menyatakan saat ini ada kekhawatiran munculnya politik identitas keagamaan.
Khususnya Islam yang dimanfaatkan untuk komunitas politik.
Dari hasil survei Indodata di seluruh wilayah Indonesia disimpulkan,
Agama dapat menjadi potensi laten untuk memecah belah yang dapat berdampak masif bagi perkembangan bangsa.
Hasil bahwa Pak Jokowi Ma'ruf 54%, lalu kemudian juga Pak Prabowo Sandi 36%.
Itu adalah hasil dari seluruh masyarakat Indonesia.
Kalau kita breakdown lagi, kita coba pisahkan pemilih muslim dengan selain Islam, dengan selain muslim.
Katakanlah di situ ada 86% pemilih muslim.
Berarti pemilih yang bukan.
Maaf, yang lainnya adalah sekitar 12%.
Di tempat yang sama, Koordinator Relawan Prabowo Sandi Digital Team mengatakan.
Hasil survei Indodata yang menunjukkan Jokowi Ma'ruf mengungguli calon Presiden Prabowo tidak akurat dan salah total.
Tim BPN akan memanfaatkan 8 hari yang tersisa jelang pemungutan suara.
Untuk memaksimalkan sosialisasi program kerja yang sudah dicanangkan.